Untuk membebaskan seluruh bangsa tanpa boleh mengintervensi satu dengan yang lain.
Niat saya harus jalan gitu, harus bisa jalan gitu.
Berhentilah beranggapan bahwa internet adalah medium.
Kali ini sekitar 5 hari setelah proses diasap, dijemur, diasap, dijemur.
Untuk supaya proses belajar yang itu bisa berjalan dan aman gitu.
Uni ya. Gulai untuk pakis.
Apakah misalnya komunikasi antara PAN dengan Golkar dengan Ganjar misalnya cukup intens.
Kemudian kita detailkan lagi inflasi bahan makanannya.
Mahfudin, ex warga desa Cibogo, Kecamatan Darmaraja,
Nah, sampai hari ini kita belum ada uji klinis terkait dengan vaksin anak.
Tapi ada yang punya lu tuh yang warna warni kan.
Nah, tentunya ini semua tadi dikoordinir oleh Kemenko Marves.
Disuruh misalnya lockdown, udah lockdown aja udah.
Apa fenomena pemain tinggi di Indonesia nih yang selalu jadi center tuh gimana ngeliatnya?
Bertahan melestarikan cita rasa tradisional dari hasil alam.
Polda Lampung misalnya itu juga menyiapkan booster di tempat tempat peristirahatan.
Nggak sabar juga nungguin PJ ketemu tim gede.
Yang terkait dengan energi terbarukan.
Juga ternyata kan pertama costnya tinggi. Kemudian yang lebih kompleks lagi itu pemeliharaannya.
Saya turun, ketemu dong tukang parkir.
Kumpul sama keluarga. Nah, pagi-pagi ini saya punya resep yang bisa dijadikan menu untuk
Aktivitas mereka mandi di kolam menjadi atraksi yang ditunggu wisatawan.
Saya belum pernah ikut seleksi 3x3 SEA Games nya gitu.
Untuk 2 ember tanah liat diperlukan 1 ember garam dan abu gosok secukupnya.
Di Senayan tuh sayang menurut saya.
Pengalaman ini membawanya menjadi lebih mandiri sehingga dapat berkiprah di sela-sela waktunya untuk membantu Kaleb.
Gimana sih lu kakak gue lu? Bukannya bantuin.
Hanya diikuti oleh 24 peserta dari sejumlah universitas negeri di Indonesia.
Lulus SMA mana nih ya, masih bercanda-bercanda.
Bahwa pelaksanaan untuk uji klinis ataupun vaksin untuk anak ini.
Tapi harusnya kalau cedera makan jadi lebih banyak ya?
Waktu itu dia langsung pengen main basket lah.
melihat pada suhu observasinya.
Akan ditanam sorghum pada tahun ini untuk dijadikan bibit.
Gue tawarin, gue bisa bikin jersey loh.
Dan 2017 baru main 3x3 gitu.
Tapi lu pribadi lebih enjoy mainnya sama Coach Meldy berarti? Atau gimana?
Belum diketahui pemicu hingga membuat Usmanto emosional dan tega membanting putranya.
Taman ini telah dibuka untuk masyarakat umum pada 21 Januari 2020.
Tapi setidaknya upaya upaya untuk meningkatkan imunitas ini.
Sebetulnya Ketua Umum Anda Pak Erlangga Hartarto intens berkomunikasi, berkonsultasi.
Tidak menjadi korban kebakaran.
Saya melihat teman-teman tuli banyak sekali untuk berkumpul dan senang.
Akan muncul hal-hal yang bisa menjadi suspek makhluk astral.
Saya karena tidak bisa free diving kayak mama-mama, saya tunggu di sini.
Bagaimana dengan ketika jalur dari Cikampek menuju Kalikangkung itu diberlakukan kontraflow.
Sekarang udah mulai lumayan lah. Ya mengenal basket.
Tapi kalau itu kalau dari segi uang ya, kalau ngomong uang.
Apa, kalau lu ada saran apa segala macem, ya apa, saran itu diutarakan dengan cara yang baik dan benar.
Merasa tidak nyaman dalam kabinet.
Bagian terapinya atau yang ngurusin ruangannya, tapi juga di bagian dapur.
Jadi kayak ke gerai-gerai gitu kan.
Dan ini berlangsung secara 5 hari berturut-turut.
Mungkin belum beruntung juga di situ.
Untuk membuat miniatur ini, Ade menggambar pola terlebih dahulu dan memotong kayu menjadi beberapa bagian.
Sore tadi wilayah Banten diguncang gempa dengan magnitudo 5,5. Selain itu, cuaca ekstrim di masa peralihan musim diprediksi masih akan terjadi di Indonesia.
Makin dekat malah satu sama lain dengan ada.
Bisa Anda jajal bersama si kecil.
WhatsApp group sendiri dengan pejabat-pejabat daerah di setempat gitu.
Skenario playoff ini menurut gue jadi sesuatu yang penting.
Murid-muridnya bisa lebih bersemangat dalam belajar.
Artinya di sini pemerintah harus mensosialisasikan betul mengenai kenaikan ini.
Juga para pemirsa. Kita berduka tadi dengan berita yang barusan.